Kalau sekarang Malunya dua kali. Lima kali. Udah. Oke, makasih.
Kajian atau analisis yang kami lakukan.
Sampai pada satu kesimpulan.
Saudara Airlangga Hartarto.
Telah menimbulkan kerugian keuangan negara.
Proses penyelidikan yang dilakukan beberapa waktu yang lalu oleh Kejaksaan Agung.
Sudah pada tempatnya harus ditingkatkan kepada tahap penyidikan.
Nah, apalagi ini penekanan di sini nih.
Apalagi terjadi konflik interest.
Antara Saudara Li Chiwei.
Yang merupakan tim asistensi Kemenko.
Yang juga bertindak sekaligus sebagai konsultan dari tiga korporasi yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Nah. Nah, kita perjelas lagi agar hari ini semoga Kejaksaan Agung segera proses pemanggilan kedua.
Terhadap Airlangga Hartarto.
Berikut status tersangka.
Jika yang bersangkutan memenuhi unsur-unsur ditetapkannya sebagai tersangka dalam kasus minyak goreng tersebut.
Nah, dalam hal menyangkut persoalan politik di Golkar,
Di Golkar ada yang kita kenal namanya Peraturan Organisasi nomor 20.
Artinya seorang pimpinan partai.
Jika sudah memenuhi unsur melakukan extraordinary crime.
Kasus minyak goreng ini adalah extraordinary crime.
Karena menyangkut menyengsarakan hajat hidup orang banyak.
Sudah selayaknya yang bersangkutan dicopot.
Atau lebih soft.
Mengundurkan diri sebagai Ketua Umum Partai Golkar.